Aduh. Ya, bukan di sini. Terus gimana nih, Joy? Gimana? Ya kita angkat lah.
Banget tuh. Berat banget. Hitung bareng nih. 1, 2, 3. Aduh. Aduh. Ya Allah. Tohir, Tohir.
Sama si Tohir. Salah berurusan dia sama kita. Siapa kita? Jamet. Jali. Memet. Ayo.
Kelewatan lo. Ah? Keluar ya, keluar, keluar, keluar nggak? Bener-bener lo ya, ketemu lo gue bikin remuk urusan.
Mas, Mas. Iya. Permisi, Mas. Iya. Mas siapa ya, Mas? Oh, saya masinis. Oh, masinis. Mau lihat kereta saya nggak? Mau dong.
Saya sedang mencari pemilik rumah ini. Oh. Aduh. Apa ya, Mas? Lu bukannya lu kan anak yang gua cari ya. Aduh. Kurang ajar lu. Mas, Mas lagi emosi ya, Mas. Mendingan
Pas, waktu yang tepat. Nah. Iya. Emang udah lama nggak ngeteh-ngeteh. Karena lu baik, ya. Sini duduk ya. Gue lakonin lah.
Minum, Mas. Mohon maaf nih, saya minum dulu nih. Iya. Mudah-mudahan saya doain pahalanya banyak. Amin. Ngomong-ngomong, Pahala kecil. Iya.
Sepi banget di rumah.
Jangan-jangan mau dijual kali ini rumah.
Gedar-gedor pintu orang.
Lantaran dua makhluk tuh yang kurang ajar.
Yang satu anak kecil yang nggak ada adab.
Yang kedua, orang tua yang badan kecil nggak ada adab.
Kepala saya dirupin karung.
Muka saya dicipratin teh.
Saya kan lebih tua.
Hah, bagaimana ceritanya?
Nengok dong.
Ampun, ampun.
Pocong.
Iya.
Baru tahu deh.
Temen gue. Iya, ayo cepet. Bang, nyari lu putihan. Pucet coy.
Be, lu bener kan?
Assalamualaikum, Pak Gede.
Assalamualaikum, Pak Gede.
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Lagi.
Siap. Wae bos lu.
Sengaja belakangan biar kedapetan ini ya.
Emak mana Pak Gede?
Emak lu yang brojolin malu sendiri.
Ngapa lu jadi nyari kemari?
Emang gua kantongin nyak lo.
Pakai dia bercanda.
Iya, ini humor bapak-bapak.
Emang recehan di kantongin.
Kalau emak di kantor pas ngambil kembalian.
Salah emak nggak tahu.
Kembalian bensin kali mah, ya ya. Bercanda lu ah. Pengen naik haji ntar.
pengen naik haji
Bilangin sama lu pada.
Kalau emang lo udah kagak sayang sama nyak lo sendiri.
Mendingan nyak lu suruh tinggal aja di sini.
Yang namanya sorga itu adanya di telapak kaki emak lu sendiri.
Kalau ampe emak lo nih pada lo sakitin.
Diurut sama minyak seblek tuh hatinya nggak bakalan lempeng kalau udah sakit.
Tahu nggak?
Black itu makanan ya.
Jangan satu black gede banget. Iya, satu black.
Haji Gopli aja.
Makanya gue bilangin sama lo ya.
Jangan lu sekali-sekali nyakitin nyak lu sendiri.
Gerendeng aja lu kayak raron kalau dibilangin.
Kalau sampai nyak lo tuh nangis, air matanya jatuh tuh ke tanah.
tau ga ada berkahnya
Hidup.
jangan gitu dong
aku tuh nangis aja
kok emang lain
Jangan gitu dong.
Amat. Nakut-nakutin dong.
salam lu bang
Pak Gede emang di mana sih sebenarnya?
Ada di kamar.
I've become
Aja lo kayak gedebongan anyut.
Ntar kalau lu pada udah ketemu sama nyak lu.
Kita janji udah datang langsung mau salim kita ya.
Kayak kesononya lo dapet berkahnya jadi enak.
Iya, Pak Gede.
Ya, begitu.
Terus gimana nih, Joy?
Ya kita angkat lah.
Aduh, nyusahin banget tuh.
Lo pingsan aja berat.
Terus mau gimana lagi?
Beuh, nggak kuat sih.
Udah biarin aja.
Kalau nasibnya bagus.
Paling ntar ada truk lewat.
Waduh. Sampah set diangkut deh.
Kayak sampah dong dia.
Itu kan jeleknya.
Kalau bagus sih dia siuman.
Lu hidup gitu.
Kalau hidup kan kita bisa temenan.
Antara tuyul sama
Emangnya rambut?
Kok nggak ada, guys?
Atau manusianya sih?
Apa semangat Ki?
Sampai jumpa.